Terakhir, saudara, berkebaya di Hari Kartini.
Tanggal 21 April diperingati sebagai Hari Kartini.
Pada momen ini, sejumlah komunitas perempuan di berbagai daerah
Memperingati Hari Kartini dengan berbagai cara.
Mulai dari berkebaya hingga peragaan busana.
Hari Kartini selalu jadi momen istimewa bagi perempuan Indonesia.
Dan busana kebaya selalu identik ketika peringatan ini tiba.
Seperti yang dilakukan komunitas berkebaya ini.
Berlenggak-lenggok dengan kebaya cantik dari Sarinah Thamrin hingga Bundaran HI Jakarta.
Tak hanya memperingati jasa pahlawan R.A. Kartini.
Komunitas ini juga membawa misi menyorekan Hari Kebaya Nasional.
Untuk melestarikan budaya Indonesia.
Semoga nanti bisa mendunia kebaya, bisa dipakai dengan wanita-wanita luar negeri gitu, bisa.
Bisa membawa Indonesia, nama Indonesia.
Dengan kebaya, dengan baju-baju tradisionalnya.
Sementara itu di Madiun, sebanyak 1.000 perempuan mengikuti peragaan busana kebaya Kartini.
Peragaan busana kebaya Kartini ini bahkan memecahkan rekor muri.
Sebagai panggung peragaan busana terpanjang di Indonesia hingga 1 km.
Sejumlah perempuan dan lansia di Kota Denpasar juga mengikuti dansa bersama sambil berkebaya.
Meski usia tak lagi muda, namun para lansia ini tetap semangat.
Kegiatan ini dilakukan guna memberi semangat pada para perempuan untuk dapat selalu menginspirasi.
Semoga harapannya adalah bisa menginspirasi untuk semua para wanita usia muda.
Ibu-ibu sampai lansia ya, yang bahasa Balinya kita bilang penglingsir juga.
Itu memotivasi bahwa walau tidak mengenal usia.
Semoga Hari Kartini bukan hanya sekadar simbol peringatan.
Namun benar-benar dapat terus menjadi momentum bagi perempuan.
Untuk tak takut memperjuangkan hak dan mimpi mereka.